Minggu dini hari tepatnya pukul 00.
Polda Metro Jaya mengumumkan tersangka Rizik Sihab resmi ditahan di Rutan Polda Metro Jaya.
Sebelumnya Rizik Sihab diperiksa selama 10 jam lewat 30 menit dan ditanyakan 84 pertanyaan.
Tersangka Rizik Sihab resmi ditahan oleh Polda Metro Jaya.
Setelah menjalani pemeriksaan sejak pukul 11.30 sampai 22.00 pada Sabtu 12 Desember.
Rizik keluar dari Polda Metro Jaya pukul 00.30 dengan tangan diborgol.
Dan dijemput mobil tahanan, kemudian dibawa ke rutan Polda Metro Jaya.
Untuk ditahan selama 20 hari ke depan.
Kepala Divisi Humas Polri Argo Yuwono mengatakan.
Rizik diberikan 84 pertanyaan, termasuk pertanyaan seputar FPI.
Rizik terancam hukuman penjara di atas 5 tahun.
Dengan sangkaan pasal 93 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018.
Perihal karantina kesehatan.
Pasal 160 KUHP tentang penghasutan di muka umum.
Dan pasal 216 KUHP karena tidak menuruti perintah atau permintaan aparat.
Terkait hasil pemeriksaan dan detail sangkaan.
Polda Metro Jaya mengatakan akan dijelaskan di pengadilan.
Sebelum menjalani pemeriksaan, Rizik sudah dicek kesehatannya.
Mulai dari pemeriksaan swab antigen COVID-19 yang hasilnya negatif.
Cek tensi, dan gula darah yang hasilnya dalam kondisi sehat.
Alasan penahanan ada dua, yaitu objektif.
Untuk objektif, ya ancaman di atas 5 tahun.
Kemudian yang subjektif kenapa dilakukan penahanan.
Yang pertama agar tersangka tidak melarikan diri.
Kemudian tersangka tidak menghilangkan barang bukti.
Dan yang ketiga adalah tidak mengulangi perbuatannya.
Dan intinya juga dilakukan penahanan adalah untuk mempermudah proses penyidikan.
dan ini juga adalah kesalahan mereka
Pasca ditahannya Ketua FPI Rizik Sihab.
Dalam kasus kerumunan massa di Petamburan beberapa waktu lalu.
Tim kuasa hukum Rizik Sihab menilai hal ini merupakan dekriminalisasi hukum.
Padahal Rizik Sihab sudah menaati proses hukum yang berlaku.
Rencananya tim kuasa hukum Rizik Sihab akan melakukan upaya pra-peradilan.
Terkait proses penahanan dan penetapan tersangka Rizik Sihab.
Dalam kasus kerumunan massa di Petamburan beberapa waktu lalu.
Habib Rizieq di sini sudah membuktikan ketaatan hukumnya.

Bayar meskipun.
Beliau bukan panitia.
Kalau itu kita ada rencana untuk pra-peradilan terkait proses penangkapan.
Penahanan dan penetapan tersangka, akan tetapi itu teknis.
Kita juga menghormati pihak kepolisian.
Pihak Habib Rizieq juga mengatakan berterima kasih lagi-lagi.
Kebesaran hati beliau luar biasa, mendapat perlakuan seperti itu.
Tapi tetap bersyukur dan.
Terima kasih kepada pihak kepolisian atas perlakuan baiknya.
Aziz Yanuar menambahkan bahwa lima tersangka kasus kerumunan selain Rizik Sihab.
Saat ini sedang menjalani proses pemeriksaan. Tim Liputan CNN Indonesia.